Dan kita beralih ke informasi dalam negeri.
Vigit Waluyo yang menjadi DPO Kejaksaan Negeri Sidoarjo sejak Juni 2008.
Dan juga diduga sebagai mafia sepak bola di Indonesia.
Jumat malam lalu menyerahkan diri dan langsung dibawa ke Lapas Sidoarjo, Jawa Timur.
Pelarian Vigit Waluyo ke berbagai daerah di Jawa Timur hingga keluar Pulau Jawa berakhir Jumat malam lalu.
Sejak dijadikan DPO Kejaksaan Negeri Sidoarjo sejak Juni 2018 lalu.
Vigit yang juga disebut-sebut sebagai mafia dalam pengaturan skor sepak bola Indonesia.
Menyerahkan diri kepada petugas Kejaksaan Negeri Sidoarjo dan langsung dijebloskan ke lapas kelas 2A Sidoarjo.
Sebelum ramai dibicarakan sebagai mafia dalam pengaturan skor sepak bola Indonesia.
Sigit Waluyo diputus bersalah atas korupsi dana pinjaman PDAM Delta Tirta Sidoarjo.
Kepada tim Deltras Sidoarjo sebanyak 3 miliar rupiah.
Dan harus menjalani masa hukuman selama 1 tahun 6 bulan.
Atas nama terpidana Insinyur Vigit Waluyo.
Di Lembaga Permasyarakatan kelas 1A Sidoarjo.
Selama 1 tahun 6 bulan.
Sebagaimana tersebut pada amar putusan kasasi.
Tim Satgas Mafia Bola yang dibentuk oleh Kapolri memburu Vigit Waluyo.
Dengan dugaan sebagai pengatur skor dan indikasi kecurangan.
Mojokerto Putra ke semifinal Liga 2 2018. Riko Hardiansyah.